Kerjasama Sister City antara kota Surabaya dan Liverpool, Inggris, salah satunya di bidang
Olahraga. Seleksi untuk menentukan 11 pemain muda dan dua pelatih asal Surabaya yang akan.
Mendapat kesempatan menimba ilmu sepak bola di Liverpool pun dilakukan pada Rabu 1 Desember.
Kerjasama ini sudah berlangsung sejak 2018 dan angkatan pertama pesepak bola serta pelatih asal.
Surabaya telah selesai mengikuti pelatihan di Inggris. Saat ini untuk angkatan kedua, 11 pemain.
Muda dan dua pelatih akan dipilih untuk berangkat ke Inggris. Duta Besar Inggris untuk Indonesia.
Owen Jenskin melihat langsung proses seleksi pemain muda ini. Menurut Jenskin, Surabaya memiliki
Klub hebat dan pemain berbakat seperti Liverpool di Inggris. Ia berharap dengan adanya pelatihan.
Ini kemampuan pesepak bola dan pelatih Surabaya semakin berkembang. Here today is a training session based on the training methods which are used in the Premier League and in the UK professional football, and seeing how they can bring advantage.
Seleksi pemain dilakukan Dinas Pemuda dan Olahraga Kota Surabaya di Stadion.
Gelora 10 November. Lebih dari 60 pesepak bola berusia muda diseleksi agar bisa mengikuti pelatihan.
Di Inggris selama hampir 3 bulan.
Dengan pemerintah atau dengan negara Inggris, tentu ini terkait juga dengan yang tahun kemarin yang
Sudah kita, pemerintah Kota Surabaya sudah mengirimkan para pemain muda untuk berlatih.
Di Liverpool di Tranmere. Nah, harapan kita sesuai dengan arahan Bapak Wali Kota di tahun yang
Akan datang pun insya Allah akan dikirim kembali untuk anak-anak Indonesia bisa berlatih di Liverpool. Sebelumnya.
Pada 2019, Muhammad Supriyadi dan 10 pemain muda asal Surabaya telah mengikuti pelatihan sepak bola di
Liverpool. Pemain dan pelatih yang telah selesai mengikuti pelatihan diharapkan bisa menularkan.
Ilmu sepak bola kepada pesepak bola lain di kota Surabaya. Muhammad Yanuar, Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.